Selama arus balik, penumpang kereta api tujuan Jakarta dapat turun di Stasiun Jatinegara.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi penumpukan penumpang di stasiun besar Pasar Senen dan juga Gambir.
Setidaknya ada 3.000 hingga 4.000 penumpang yang turun di Stasiun Jatinegara.
Dengan demikian, Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Gambir masing-masing akan menerima kedatangan 18.000 hingga 20 ribuan penumpang saja.
Mayoritas penumpang yang turun di Stasiun Jatinegara adalah penumpang yang tinggal dekat dengan stasiun.
Atau penumpang yang ingin melanjutkan perjalanan menggunakan kereta komuter.
Sementara itu, Selasa ini diperkirakan menjadi puncak arus balik libur Lebaran di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Menurut data penumpang, hingga pukul 6 pagi, hampir 23.000 penumpang diperkirakan akan tiba di ibu kota melalui stasiun ini.
Jumlah ini meningkat dibandingkan dengan jumlah penumpang yang tiba di Stasiun Pasar Senen.
Pada Senin kemarin. Adapun jumlah penumpang yang berangkat dari Stasiun Pasar Senen masih lebih tinggi.
Lalu bagaimana dengan suasana balik Lebaran di Stasiun Pasar Senen Jakarta saat ini?
Langsung saja kami akan bergabung dengan produser lapangan Raff Raff Kahfi.
Dan kita akan lihat bersama, langsung saja kita sapa, ada Raff Raff.
Selamat siang, Raff Raff.
Bagaimana keadaan di sana? Kalau saya lihat di belakang Anda nampaknya tidak ada penumpukan kendaraan ya, meski tidak ada penumpukan penumpang.
Meskipun saya lihat ada juga beberapa penumpang yang duduk di lantai.
Bagaimana keadaan di sana? Silakan Raff Raff.
Betul sekali Anissa, bahwa memang hari ini diperkirakan merupakan puncak dari arus balik Lebaran tahun 2000.
Dan kondisi saat ini saya berdiri.
Tidak seperti biasanya di mana pada saat hari ini lebih banyak kedatangan dari stasiun-stasiun yang akan datang ke Jakarta.
Atau tepatnya menuju ke stasiun Pasar Senen.
Dari data Posko Humas Stasiun Pasar Senen Jakarta, kami mendapatkan informasi bahwa sejak pukul 12 siang tadi.
Hampir sekitar 22 atau sampai dengan 24 ribu penumpang yang berangkat dari stasiun Pasar Senen. Sementara kedatangannya
Sedikit jauh lebih besar, yakni sekitar 23 sampai 25 ribu kedatangan.
Ini menandakan bahwa memang puncak arus baliknya sudah mulai terlihat.
Walaupun tidak ada yang mengatakan secara lebih jelas, termasuk manajer humas operasional dari daerah operasional 1 Jakarta.
Mengatakan bahwa tidak ada lonjakan yang signifikan sebenarnya antara arus balik dan juga arus mudik.
Dikarenakan tidak ada tersedia lagi tiket untuk yang berdiri, namun.
Tiket dengan kapasitas tempat duduk yang memang sudah diperhitungkan.
Selain berbicara mengenai masalah kedatangan dan juga lonjakan dari penumpang sendiri.
Pihak dari PT Kereta Api Indonesia Stasiun Pasar Senen saat ini juga masih tetap membuka posko penukaran atau ubah jadwal dan juga pengembalian tiket.
Dan kami juga mendapatkan informasi dari penumpang sekitar yang mengatakan bahwa mereka ingin mengubah jadwal dikarenakan sebelumnya berbenturan dengan kerja.
Dan akhirnya mereka membatalkan perjalanan mereka.
Jauh sebelum itu saya juga mendapatkan informasi dari para pemudik juga mengatakan bahwa ada sebenarnya Anissa yang masih melakukan mudik pada hari ini.
Walaupun puncak dari arus balik saat ini juga sudah mulai ada begitu.
Dikarenakan mereka juga berbicara masalah kegiatan kantornya yang hanya bisa mengizinkan cuti Lebaran pada hari ini.
Sehingga penumpukan kendaraan, penumpukan.
Penumpang pada saat ini tetap terlihat walaupun jumlahnya tidak signifikan.
Baik, terima kasih Raff Raff atas laporan Anda.
Dan kita akan bergeser dari Stasiun Pasar Senen ke Kalimalang, Jakarta.
Ada rekan kami Roni Satria di sana.
Selamat siang, Roni.
Bagaimana keadaan di sana?
Apakah sudah terlihat ada penumpukan arus kendaraan?
Selamat siang, Anissa.
Kalau kita lihat tadi ini pada pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Tepat pada pukul 15.
Maaf, maksud saya Irjen Pol Lumua menyebutkan, Royke Lumowa menyebutkan bahwa akan ada pemberlakuan kontraflow ataupun one way toll dari arah Palimanan menuju Jakarta.
Tepatnya di Tol Cawang yang akan diberlakukan pada pukul 15 hingga situasional nanti kapan akan diberhentikan ataupun dibuka kembali.
Tadi perjalanan saya menuju titik tempat saya ini.
Karena kalau kenapa?
Saya berada di Kalimalang ini, Anissa.
Adalah untuk melihat nanti seperti apa imbas dari penutupan tol yang arah Jakarta menuju Cikampek.
Di mana tadi sempat saya terlihat ada penumpukan kendaraan di titik Cawang seperti itu.
Dari Cawang pada.
Di dalam tol dalam kota.
Sudah ada penumpukan kendaraan yang dialihkan untuk menuju ke Kalimalang.
Titik Kalimalang ataupun arteri Kalimalang ini hingga Bekasi nantinya.
Anda bisa melihat sekarang kendaraan bisa dikatakan cukup ramai.
Karena ini merupakan kendaraan-kendaraan.
Yang telah dialihkan dari yang harusnya mereka menuju Bekasi menggunakan tol dalam kota.
Namun akhirnya mereka dialihkan karena harus adanya penutupan ataupun kontraflow yang dilakukan dari Palimanan hingga Tol Cawang.
Di mana kalau kita lihat tentunya pengalihan ini memberikan dampak.
Kalau tadi malam juga sempat ada pengalihan hal yang sama dilakukan.
Pada pukul 20.30 waktu Indonesia Barat.
Dan ternyata dilakukan hanya sampai pada pukul 7.30 pagi.
Yang ini berarti bahwa
Ada kontraflow yang digunakan di titik yang harusnya dari Jakarta menuju Cikampek.
Digunakan satu arah dari arah Cikampek menuju Jakarta.
Imbasnya adalah kalau tadi malam kita lihat di persimpangan BCP.
Yaitu persimpangan Bekasi Cyber Park.
Di mana di sana memang kalau kita lihat persimpangan yang bisa dikatakan setiap harinya memang mengalami kemacetan di hari-hari biasa.
Apalagi dengan adanya penutupan di titik Halim tadi malam.
Yang tentunya kendaraan yang menuju ke arah Bekasi tidak bisa melewati tol tersebut.
Sehingga akhirnya persimpangan BCP ini mengalami kepadatan yang cukup besar.
Ataupun bisa dikatakan cukup padat terjadi kendaraan di sana.
Dan ini antisipasi yang dilakukan oleh kepolisian adalah bertujuan untuk bagi mereka yang ingin melewati arah dari Palimanan menuju Cawang ini.
Karena kita tahu bahwa puncak-puncak arah arus balik ini dilakukan dari tadi malam.
Dan juga hari ini diprediksi tentunya akan terjadi kepadatan yang cukup tinggi lagi.
Apakah ini akan menjadi titik di
Mana peralihan dari Kalimalang ini akan menjadi semakin padat ke sore nantinya.
Karena tentunya pada pukul 3 tadi telah dilakukan penutupan di Tol Cawang.
Baik, terima kasih Roni Satria atas laporan langsung Anda dari Kalimalang.
Dan sebelumnya ada Raff Raff Kaffi yang melaporkan dari Pasar Senen Jakarta.
Terima kasih teman-teman, selamat kembali melanjutkan tugas.